Ditemukannya sejumlah fasilitas mewah di dalam penjara Sukamiskin.
Seperti penyejuk udara, kulkas, pemanas air,
Menambah panjang deretan sel tahanan yang tak wajar.
Namun di sisi lain ada penjara dengan narapidana yang harus berebut napas.
Karena melebihi kapasitas.
Ibarat langit dan bumi, inilah kondisi penjara di Indonesia.
Penjara yang satu memiliki fasilitas layaknya hotel berbintang.
Dan yang lain, penghuninya harus berebut napas.
Dalam operasi tangkap tangan yang dilakukan di Lapas Sukamiskin,
Komisi Pemberantasan Korupsi menemukan sejumlah fasilitas sel yang tak biasa.
Seperti adanya penyejuk udara, televisi, dan toilet yang terpisah.
KPK menyebut biaya untuk menebus semua ini sangat fantastis.
Sampai 500 juta per kamar.
Jadi untuk mendapatkan fasilitas-fasilitas tertentu.
Namun di sisi lain, kondisi berbeda terjadi di lapas kelas 2A Banjarmasin.
Koresponden CNN Indonesia Nesya Megawati pada Mei 2017 lalu sempat menyambanginya.
Dengan tingkat kelebihan isi mencapai 650%, lapas ini dihuni oleh 2.378 orang.
Padahal daya tampungnya hanya 366 orang.
Kita akan coba lihat.
MCK-nya di mana, Bang? Permisi, Bang.
Jadi saking ramainya, akhirnya buat seperti ayunan gitu ya.
Batman ya bahasanya ya, Bang ya.
Dua orang di MCK.
Siapa, Bang, dua orang yang di MCK, Bang?
Lapas dengan fasilitas mewah sebenarnya sudah menjadi rahasia umum.
Namun lagi-lagi bayaran fantastis hingga ratusan juta rupiah.
Semakin membuka tabir perbedaan kehidupan narapidana kaya dan miskin di dalam penjara.